Jangan duduk terus.
Kita udah hitung sama sama uang yang masuk sama uang yang keluar.
Terus ada berapa sisanya?
Ini bagian buat kalian.
Belum ada proyek lagi.
Akang mau pergi dulu.
Gimana nanti di jalan aja.
Yang penting mah pergi.
Biar gak di rumah aja.
Supaya nggak duduk terus.
Akang takut Ambe.
nggak ada apa apa
Gak usah basa-basi.
Ada apa Kang Rusdi nelfon saya?
Saya mau bahas agenda kegiatan berikutnya.
Lain kali saya sedang sakit kepala.
Maaf.
ambil yang suap ya
tester nret yang dekat

tanpa bahasa rate ms
Ini Kang Rahman pemborong.
Sebentar, aku telepon Ami dulu.
Kita tanya ke Ami, kira-kira Bos Saeb di mana?
Kok nggak diangkat?
Barusan aku coba telepon Ami tapi nggak diangkat.
Mungkin Ami tahu kamu bantu dia seperti waktu itu.
Kamu ngajak saya ke sini, minta saya ngerampok Saeb.
Tapi kamu belum tahu bisa nemuin Saeb di mana.
Kita nggak tahu rumah bos saeb di mana.
Markasnya juga pindah-pindah.
Kita harus cari info dari anak buahnya.
Saya membuat anggaran sesuai dengan kebutuhan material.
Jumlah hari kerja dan upah kerja.
Kalau anggarannya mau diturunkan, bisa.
Caranya dengan menurunkan spek material.
Bukan pakai bata merah.
Pakai batako atau hebel?
Terus pakai semen yang lebih murah.
Pakai kayu yang lebih murah.
Pakai cat yang lebih murah.
Ya udah, gitu aja.
Konsekuensinya kualitas bangunan jadi lebih rendah.
Kita bisa estimasi dengan menggunakan material yang lebih murah.
Tapi kualitas masih tetap layak.
Kalau boleh, saya minta waktu buat menghitung ulang.
Kok nggak diangkat juga?
Kalau nggak pasti kapan dan di mana saya harus ngerampok Saeb.
saya harus kerja
Sebentar, Pak, saya mau turun.
Kang Cecep pergi, terus kita gimana?
Kamu lapar? Kenapa mau neraktir? Saya baru dapat komisi penjualan mobil. Barangkali kamu mau.
Ayam geprek. Hayu. Saya udah lapar.
Cari buku apa, Pak? Komik wayang. Di sebelah sana, Pak. Terima kasih. Sama.
Cepat atuh. Iya, ini mau saya buatin.
Darman. Iya, ini siapa? Remon. Bisa ketemu? Ada keperluan.
Kapan ada waktu senggang?